Inilah Muzahroh dan Suwarni.
Kedua perempuan asal kota Surabaya, Jawa Timur ini.
Telah berusia 67 dan 68 tahun.
Namun usia lanjut tak menghentikan langkah keduanya.
Untuk menolong sesama.
Yakni mengurus jenazah perempuan pasien COVID-19.
Di Keputih, Sukolilo, Surabaya.
Rasa prihatin akan tingginya angka kematian.
Memanggil mereka untuk menolong langsung.
Meskipun pada usia lanjut ini.
Mereka memahami resiko tertular virus corona.
Sebagai petugas pemulasaran jenazah COVID-19.
Mereka harus menerapkan protokol kesehatan ketat.
Melindungi diri dengan menggunakan APD.
Juga masker yang berlapis-lapis.
Kalau pakai itu baju APD-nya itu panas banget kalau di dalam.
Itu ngerawat 1, 2 masih kuat.
Kalau selama sampai 4, 5 udah.
Ini namanya masker ini udah sesak.
Rasanya ingin keluar.
Tapi tanggung jawabnya di dalam itu masih banyak.
Kasian kan kalau nggak dirawat-rawat.
Kedua nenek ini.
Memang sudah terbiasa mengurus jenazah di desanya masing-masing.
Namun, jenazah penderita COVID-19.
Tentu membutuhkan penanganan berbeda.
Prosesnya memakan waktu yang lebih lama.
Mulai dari memandikan, mengkafani,
Membungkus jenazah menggunakan plastik.
Hingga memasukkannya ke dalam peti jenazah.
Khusus jenazah perempuan yang mereka tangani.
Dilakukan di ruang portable tertutup.
Dalam mengurus jenazah, mereka tidak membeda-bedakan agama.
Semua jenazah dilayani dengan baik.
Sesuai syariat agama masing-masing.
Siapa sih yang nggak takut ya?
Tapi ibu sudah sejak pertama udah gini.
Sisa usia ibu yang segini ini.
Hanya untuk ibadah, ibadah, ibadah.
Apa pun yang terjadi pokoknya dijalani dengan jadi ibadah.
Lagian, Nak, COVID ini juga kehendak.
Siapa sih kalau bukan Allah?
Tanpa seizin Allah nggak ada.
Kedua perawat ini kini berharap.
Pandemi dan penularan virus COVID-19 bisa meredah.
Dan warga tidak kendur menjaga diri.
Serta menerapkan protokol kesehatan.
Sehingga angka kematian bisa terus berkurang.